Saudara, Minggu siang prosesi pemakaman 6 jenazah korban meninggal dunia.
Kecelakaan bus rombongan pariwisata SMK Lingga Kencana di Subang, Jawa Barat mulai dilaksanakan.
Korban yang dimakamkan pada Minggu siang adalah Suprayogi, Intan Fauzia, Mahesa Putra,
Intan Rahmawati, Dimas Aditya, dan Robiatul Adawiyah.
Keenam korban dimakamkan di TPU Parung Bingung, Depok, Jawa Barat.
Keluarga dan kerabat ikut menghantarkan korban ke tempat peristirahatan yang terakhir.
Keenam korban merupakan bagian dari 11 korban tewas akibat kecelakaan bus di Ciater pada Sabtu kemarin.
Tiga jenazah dari 11 korban tewas akibat insiden kecelakaan bus di Ciater, Subang, Jawa Barat.
Ketiganya diketahui tinggal di lingkungan yang sama di Kelurahan Rangkapanjaya Baru, Pancoran Mas Depok, Jawa Barat.
Kedatangan jenazah Dimas Aditya, Intan Rahmawati, dan Mahesa Putra disambut isak tangis keluarga dan kerabat.
Ketiga jenazah merupakan pelajar SMK Lingga Depok yang menjadi korban tewas insiden kecelakaan bus di Ciater, Subang, Sabtu kemarin.
Kecelakaan bus Putra Fajar di Ciater, Subang, Jawa Barat.
Polisi juga melakukan 3D laser scanner di 13 titik.
Proses ini dimulai dari titik awal mobil kehilangan kendali hingga lokasi bus terbalik dan menabrak tiang listrik.
Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan menyebut tidak ditemukan jejak pengereman di lokasi kecelakaan.
Hingga saat ini, pendalaman masih terus dilakukan untuk memastikan penyebab utama kecelakaan yang menewaskan 11 orang.
Kemudian memeriksa terkait dengan kendaraan terutama pada sistem rem.
Kemudian juga memperoleh keterangan-keterangan dari para penumpang maupun dari pengemudi yang bersangkutan.
Oke, apa Pak hasilnya sejauh ini?
Memang ada beberapa finding yang sedang kami kumpulkan, tapi belum bisa kami publish karena perlu kami validasi.
Jadi hal-hal ini akan kita cross check, kemudian kita analisa dan kita buktikan.
Jelas, nanti akan kami sampaikan apa yang menyebabkan remblong pada bus tersebut ke masyarakat secepat.
Oke, tapi artinya bisa disebut sejauh ini dugaannya memang remblong ya Pak?
Cuma yang sedang kita cari, apa yang menyebabkan remblong itu terjadi.
Oke, Pak, kemudian juga soal kelayakan bus, soal informasi kan juga izinnya tidak ada.
Kemudian usianya juga sudah cukup tua, 18 tahun lebih. Itu juga jadi materi yang diinvestigasi, Pak?
Sebenarnya kita nggak masuk ke ranah ranah yang bersifat administratif tadi ya.
Jadi bis itu secara administratif memang tidak memenuhi persyaratan teknis dan persyaratan layak jalan.
Namun yang ingin kita buktikan di sini, ketidakterpenuhan persyaratan teknis mana yang menyebabkan terjadinya kegagalan pengereman ini.
Kemudian terkait dengan masalah berizin atau tidak berizin itu adalah kaitannya dengan persyaratan aspek.
dan ini juga terkait dengan persyaratan aspek legal dari majapahit ini
Juga masalah usia kendaraan.
Kendaraannya masih muda juga bisa.
Jika terjadi malfunction pada sistem remnya dan sebagainya, bisa mengalami kegagalan pengereman.
Jadi di sini kami lebih fokus pada sistem yang ada di bus ini, persyaratan teknis apa yang menyebabkan terjadinya kegagalan pengereman.
Oke. Ini terkait tidak ditemukannya jejak rem, ini juga jadi salah satu temuan KNKT ya, Pak?
Iya, karena dengan tidak adanya pengereman artinya tidak dilakukan pengereman.
Nah, tidak dilakukan pengereman, ada dua kemungkinan.
Pengemudinya tidak mengerem atau pengemudinya mengerem tapi sistem remnya tidak berfungsi.
Kalau dari keterangan awal, pengemudi mencoba melakukan pengereman, tapi memang tidak berfungsi.
Pak, kalau dari sejauh ini dari investigasi KNKT, artinya apa catatannya, Pak? Apa evaluasinya?
Nah, ini menjadi perhatian agar para pengemudi kendaraan besar ya terutama.
Yang pertama, biasakan sebelum melakukan operasional kendaraan itu melakukan pemeriksaan dini atau pre-trip inspection.
Karena semua kegagalan sistem rem itu tidak serta-merta terjadi pada saat kendaraan.
Beroperasi, selalu diawali.
Jadi kalau mereka melakukan pemeriksaan dini atau preventive inspection, maka hal itu seharusnya sudah terdeteksi dari awal.
Dan pengemudi bisa memutuskan untuk tidak melanjutkan perjalanan.
Yang kedua, pada saat melalui jalan yang menurun atau menanjak, pahami teknik menggunakan teknologi pemindahan gigi yang ada di kendaraan.
Pahami penggunaan sistem remnya.
Dengan menggunakan sistem rem yang berbasis gesekan atau rem utang.
Gunakan engine brake, gunakan excess brake, gunakan retarder, dan sebagainya.
Hal-hal ini yang harus dipahami dan dikuasai oleh para pengemudi kendaraan.
Oke, oke. Pak Ilham, kemudian juga kalau berarti terdekat, apalagi yang akan dilakukan KNKT, Pak?
Untuk menemukan indikasi tadi, Pak.
Ya, kalau perhitungan geometrik jalan sudah kita lakukan.
Dan kita juga sudah memperoleh beberapa wawancara dengan saksi-saksi.
Besok pagi rencana kita akan melakukan pemeriksaan terhadap kendaraan untuk melakukan validasi.
Kita sudah punya hipotesa bagaimana reflong itu terjadi.
Tapi ini masih menjadi perhatian kami.
Dan kami besok akan melakukan pemeriksaan terhadap kendaraan itu untuk membuktikan apakah hipotesa itu sudah sesuai dengan prinsip-prinsip kerja otomotif dan dinamika kendaraan.
Pak, kalau untuk melihat indikasi kelayakan bus apa aja sih, Pak?
Ya, terutama kan di sebuah kendaraan ada banyak sistem.
Ya, ada sistem kemudi, sistem rem, sistem transmisi, dan banyak.
Cuma yang sering kali menyebabkan terjadi kecelakaan itu pada sistem rem.
Di sistem rem ini ada sistem rem yang menggunakan pneumatis atau menggunakan hidrolis.
Nah, pengemudi itu harus paham.
Jangan sampai terjadi kebocoran-kebocoran pada sistem rem otomatis ataupun hidrolis.
Bocoran inilah yang bisa menyebabkan kegagalan pengereman.
Kampas rem ini kaitannya dengan travel stroke, jarak kampas menuju tromol dan sebagainya.
Nah, ini harus menjadi perhatian bagi para pengemudi.
Bagaimana cara mendeteksi tidak adanya kebocoran pneumatik.
Bagaimana cara mendeteksi tidak adanya kebocoran hidrolik.
Bagaimana memastikan kampas remnya ini aman.
Kalau itu sudah tercapai semuanya, insya Allah maka tidak ada masalah.
Dalam sistem running kendaraan.
Nanti kita lihat juga ya Pak, berarti apa hasil dari investigasi KNKT.
Terima kasih banyak Ketua Subkomite LLAJ KNKT, Pak Ahmad Wildan.
Terima kasih banyak, Pak. Sehat selalu.